Ya, dan saat ini kita sudah bergabung dengan Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan.
Pak Anies, selamat malam. Terima kasih atas kesediaan Anda untuk berbicara malam hari ini di CNN Indonesia.
Terima kasih, sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Anies, bagaimana Anda melihat situasi DKI Jakarta, ibu kota, sejak tadi pagi hingga malam hari ini, Pak Anies?
Kalau kita hanya melihat 200 meter sepanjang Jalan Thamrin, maka rasanya seperti Jakarta sedang dalam suasana mencekam.
Tapi kalau kita lihat seluruh wilayah Jakarta, Jakarta sebenarnya tenang, damai, teduh, tidak ada situasi yang mengkhawatirkan.
Bicara seluruh Jakarta. Tapi memang bahwa di Jalan Thamrin, di kantor Bawaslu.
Di sana ada kegiatan.
Unjuk rasa.
Dan tadi malam di sekitar Petamburan serta Tanah Abang terjadi benturan.
Nah, sisa dari itu yang masih membuat seakan-akan ada masalah.
Sebenarnya pada saat ini situasinya terkendali di seluruh wilayah ibu kota.
Hanya saja perhatian kita semua sekarang terkonsentrasi pada 200 meter sepanjang Jalan Thamrin.
Yang ini.
Kemudian mewarnai perasaan 260 juta penduduk Indonesia.
Tapi saya ingin sampaikan bahwa insya Allah ini semua dalam kendali.
Saya berkoordinasi dekat dengan seluruh jajaran baik di Kodam maupun Polda.
Termasuk aparat-aparat keamanan dan juga komponen masyarakat.
Memastikan bahwa situasi di Jakarta terkendali dan aman bagi seluruh warganya.
Karena bagaimanapun juga ini terjadi di jantung ibu kota.
Jadi mungkin itu yang membuat perhatian warga kemudian tertuju ke sana.
Ya, ini terjadi di pusat, tapi barangkali bukan jantung.
Karena ini pusat jalan di Jakarta.
Tapi saya perlu garis bawahi di sini.
Bahwa tadi malam, seperti juga sudah Anda sampaikan,
Aksi yang berlangsung di depan Bawaslu berlangsung dengan damai.
Sampai selesai tarawih mereka bubar.
Tidak ada masalah.
Baru menjelang tengah malam ada pribadi-pribadi tak dikenal.
Yang memancing terjadinya perselisihan yang berujung kepada bentrokan dan memakan korban.
Karena itu saya ingin mengajak pada saat ini kepada seluruh warga Jakarta dan seluruh warga Indonesia.
Bahwa ibu kota adalah milik semua.
Siapa saja bisa datang ke ibu kota.
Tapi bila Anda perusuh, maka Anda tidak punya tempat di ibu kota.
Ibu kota bukan tempat bagi perusuh.
Dan kita akan lakukan semua yang ada di dalam wewenang kita.
Untuk menghadapi para perusuh.
Baik kami dari Pemprov maupun seluruh jajaran keamanan.
Kita tidak ingin para perusuh untuk mengambil momentum.
Karena ada banyak orang berkumpul, lalu digunakan untuk menghasilkan suasana konflik yang menghasilkan korban.
Tadi pagi saya mendatangi rumah sakit tempat korban-korban dirawat.
Saya temui korbannya satu persatu.
Saya tanya kondisinya dan berbicara tentang pengalaman mereka semalam.
Jadi memang ini dua hal yang berbeda.
Aksi yang di depan Bawaslu yang berlangsung damai.
Dan kerusuhan yang terjadi di malam hari.
Karena itu, bagi seluruh warga yang berada di sekitar wilayah Thamrin Tanah Abang.
Kita semua supaya berhati-hati.
Bila melihat ada pribadi-pribadi yang memancing konflik, perseteruan.
Maka dihentikan, jangan malah diikuti.
Dan laporkan, karena peristiwa-peristiwa kecil seperti inilah yang bisa memicu.
Alhamdulillah memicu konflik.
Alhamdulillah sekarang terkontrol, terkendali.
Dan saya ingin sampaikan kepada seluruh warga Indonesia yang mendengarkan.
Bahwa di Jakarta situasinya tenang damai.
Hanya di tempat ini saja.
Cuman sayangnya semua kamera memang melihatnya ke sini.
Jadi seakan-akan se-Jakarta terasa tegang.
Insya Allah Jakartanya tidak tegang.
Dan korban yang terjadi tadi malam.
Saya perlu garis bawahi.
Satu nyawa saja sudah amat berlebih.
Kita tidak boleh mentoleransi adanya korban sampai seperti ini.
Dan ini hanya bisa terjadi, kita bisa menghentikan.
Bila kita semua menahan diri.
Ingat, ini ibu kota milik kita semua.
Munculkan suasana teduh.
Melihat ada pancingan, jangan terpancing.
Dan ajak pada semuanya.
Dalam masa berkumpul banyak sangat mudah.
Muncul pribadi-pribadi tak bertanggung jawab.
Yang membuat suasana menjadi keruh.
Insya Allah itu semua bisa kita tangani.
Bila kita mau sama-sama sadar.
Membangun kedamaian, keteduhan adalah kerja bersama.
Pak Anies, tapi bagaimanapun polisi sudah menetapkan siaga 1 di wilayah DKI Jakarta.
Di wilayah ibu kota hingga tanggal 25 Mei.
Dan kemudian ini juga diikuti mungkin oleh beberapa instansi yang berada di wilayah Jalan Thamrin.
Yang kemudian meliburkan.
Bagaimana tanggapan Anda untuk soal ini, Pak Anies?
Benar, kita juga mendengar dan aparat keamanan memiliki informasi-informasi yang tidak semuanya bisa diumumkan.
Terkait dengan monitoring terhadap pribadi-pribadi yang punya potensi untuk melakukan kerusuhan.
Mereka bukan berada di dalam barisan yang melakukan aksi damai.
Mereka di luar hanya sering kali punya potensi untuk mendompleng.
Nah, itu terjadi dan kita sudah saksikan tadi malam.
Karena itu monitoring dilakukan.
Dan status siaga itu artinya.
Seluruh aparat berada dalam posisi siap.
Jadi masyarakat sendiri saya anjurkan untuk berkegiatan seperti biasa.
Yang sekolah sekolah biasa, yang bekerja juga biasa, yang ke pasar juga biasa.
Dengan begitu kita sama-sama membangun suasana yang tenang dan teduh.
Tapi bila justru kita semua merasa tercekam.
Maka sekota nanti akan merasakan suasana yang tidak enak.
Hari ini itu tidak terjadi.
Bahkan kalau Anda datang ke lokasi ke depan kantor Bawaslu,
Suasananya pun bukan suasana yang menegangkan.
Saya tadi ke sana.
Saya tadi ke sana, saya menyaksikan dari dekat.
Saya menginspeksi semua petugas kita.
Karena petugas kita lengkap di sana.
Petugas kesehatan, pemadam kebakaran, petugas keamanan, petugas kebersihan.
Semuanya berada di sana.
Dan secara keseharian hanya jumlah orang banyak.
Tapi tidak ada suasana tegang.
Karena itu saya menganjurkan meskipun aparat keamanan menetapkan status siaga 1.
Yang artinya semua aparat keamanan bersiap.
Tetapi kita semua di masyarakat, mari kita laksanakan kegiatan kita, rencana-rencana kita sehari-hari seperti biasa.
Agar rumah-rumah kita pun menjadi rumah-rumah yang tenang teduh.
Hanya di beberapa ruas jalan saja terjadi suasana di mana ada konsentrasi massa.
Tapi selebihnya Jakarta seperti biasa.
Pak Andis, apa yang kemudian akan dilakukan Pemprov DKI Jakarta sekarang untuk memastikan keributan tidak terjadi lagi?
Seluruh aparat kita di lokasi-lokasi di mana ada konsentrasi pengumpulan orang hadir memantau.
Begitu ada tanda-tanda pancingan-pancingan yang tidak konstruktif, kita langsung bertindak dan mencegah.
Itu yang kita kerjakan.
Yang kedua adalah aparat tim kesehatan kita.
Tim kesehatan kita sudah beberapa hari ini di lapangan.
Dan tadi pagi ketika
Terjadi benturan.
Mereka yang paling banyak membawa korban.
Ada lebih dari 200 korban dibawa ke rumah sakit.
Yang membawa adalah ambulan-ambulan kita.
Ambulan kita lebih dari 30 bertugas di lapangan.
Ratusan petugas kita ada di sana.
Membawa semua korban ke rumah sakit untuk mendapatkan pelayanan.
Dan kami di Pemprov DKI menggratiskan biaya bagi semua korban yang dirawat di rumah sakit.
Rumah sakit mana pun di Jakarta.
Pemprov DKI yang akan menghandle seluruh pembiayaannya.
Dengan begitu kita berharap suasananya tenang, teduh.
Dan ujungnya kita berharap akan terjadi sebuah solusi atas permasalahan yang sedang dihadapi sekarang.
Yang solusinya membawa ketenangan.
Solusinya membawa persatuan.
Dan harapannya menuju Indonesia yang lebih baik bagi semuanya.
Dan ibu kota.
Menjadi tempat yang nyaman, tenang, teduh bagi semua.
Baik, Pak Anies Baswedan, Gubernur DKI Jakarta, terima kasih.
Pak Anies, selamat malam.